Mengawali karir sebagai pejabat sementara Kepala Urusan Kemasyarakatan Setwilcam Sungai Apit.
Karir Alfedri dalam pengabdiannya bagi Kabupaten Siak terus melejit.
Pada tahun 2011, kepemimpinannya sebagai Wakil Bupati Siak hingga tahun 2019 dijalaninya bersama Samsuar.
Keharmonisan bupati dan wakil bupati ini menjadi sorotan.
Ini tidak terlepas dari sosok Alfedri yang memiliki loyalitas pada tanggung jawab dan pengabdian pada negara serta pimpinannya.
Selama lebih kurang 8 tahun bersama, pada 18 Maret 2000.
Sesuai keputusan Menteri Dalam Negeri tentang pengangkatan Bupati dan pemberhentian Wakil Bupati Siak.
Alfedri resmi dilantik langsung Gubernur Riau Syamsuar.
Yang tak lain adalah kepala daerah yang telah dua periode bersanding bersamanya.
Alfedri dilepas dan dipercaya memimpin Kabupaten Siak untuk menjadikan Kabupaten Siak yang lebih cemerlang, terbilang, dan gemilang.
Harapan saya bahwa jangan sampai berhenti membangun Siak.
Apalagi sudah ada dukungan gubernur, mudah-mudahan Siak bisa lebih baik ke depannya.
Kompakan dia dengan staf ini penting. Apalagi dia dari bawah kan, sampai kenal semua. Tapi dia menguasai daerah siap dia.
Cukup optimis, mungkin ini kami yakin bisa meneruskan pembangunan Kabupaten Siak pada masa yang akan datang.
Ini bisa membawa Siak ke arah yang lebih baik.
Apa yang belum sempurna, memperbaiki apa yang kurang baik.
Selamat memimpin negeri.
Tetaplah amanah dan bijaksana melayani masyarakat di negeri istana.